Dari mana? Dari Nino.
Ke Puskesmas Kayu Arum. Di sana ternyata Elsa melahirkan. Dengan memakai nama samaran Putri.
Terus pas sampai sana, pas dicari Elsa nggak ada.
Halo, Mas. Akhirnya, Mas, kamu ngabarin aku juga. Dari tadi aku tunggu loh. Kamu di mana? Terus Mama
Gimana? Ini saya sudah di Rumah Sakit Sejahtera. Terus Mama gimana, Mas? Alhamdulillah sudah siuman.
Sekarang lagi diperiksa sama psikiater. Malam ini mama akan rawat inap ya. Mama kan nginep.
Mama gak akan pulang? Enggak nih. Ya ampun, Rena tuh dari tadi tuh cemas, Mas. Dan nyariin Mama. Lagi.
Pulang mama kenapa sih kok bisa nangis terus, Mas? Panjang ceritanya. Nanti saya cerita ya. Sekarang.
Iya. Oh iya. Kamu tolong bilang ke Kiki. Tolong coba liatin dia nemu kunci nggak di. Oh iya tadi.
Rena yang nemuin, Mas. Terus Rena ngasih ke aku. Ini kunci ruangan kamu kan? Iya. Iya.
Ya udah, nanti aku kasih pas kamu udah pulang ya. Makasih, Nin. Iya. Oh ya Mas, supaya bikin.
Rena gak cemas karena mikirin mama, aku bawa Rena ke tempat papa ya.
Kebetulan papa juga ulang tahun.
Ya udah gak apa-apa.
Salam buat Bapak Surya ya.
Tolong kasih tahu kalau saya nggak bisa datang.
Ya udah, kamu hati-hati ya. Assalamualaikum.
Semoga aja Andin gak masuk ruang kerja gue.
Dan bayinya di sini.
Pasti rumah ini akan jauh lebih.
Papa bisa dengar suara Elsa.
Suara tangis bayinya.
Indah banget pasti.
Mama juga berharap sama seperti papa.
Mama juga kangen sekali mau peluk Keisha.
Cucu kita, Pa.
Ada suara mobil, Pak.
Pelan-pelan. Iya.
jangan lupa papa
Selamat tahun.
Terima kasih, Rena.
Rena.
Ulang tahun, Papa.
Kayak repot-repot.
Papa ngeliat kamu sama Rena datang aja udah happy banget.
Yuk, yuk, yuk.
Mas Al minta maaf ya karena Mas Al nggak bisa hadir.
Ya udah kita masuk ya. Ya.
Kalian masuk dulu.
Terima kasih, Pak.
Kami di sini aja.
Kebetulan lagi agak sedikit flu.
Jadi sambil cari udara segar di sini, Pak.
Ya udah nanti kuenya saya bawa ke depan ya.
Terima kasih, Bu.
Kita nyanyi dulu untuk Opa.
Mama pinter deh.
Aku ikut tiup lilin ya, Pa.
Kok ada tiga nggak bisa.
Kalau satu bisa.
Mesti dibantuin sama kamu.
Sebelum tiup lilin, Papa nyanyi dulu ya.
Satu, dua, tiga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Dulu. Oh, oke.
Mata.
Ini.
Ki, tolong siapin baju saya dan mama ya.
Nanti biar Riza yang ngambil di rumah. Iya.
mas al siap
Aduh, baru aja kita satu rumah bahagia.
Gara-gara habis ngerayain 7 bulan.
Kandungan Mbak Andin.
Sekarang Ibu Rosa sakit.
Semoga ibu lega sehat.
Semoga ibu gak kenapa-kenapa.
Terus habis itu ibu langsung cepat pulang deh ke rumah ini.
Tuh tangannya juga belepotan.
Kita cuci tangan dulu yuk.
Ntar makan lagi ya.
Mama pasti sedih.
Elsa belum dapat kabar.
Sebetulnya papa sama mama udah dapat kabar, nak.
Bahkan.
Elsa sudah melahirkan.
Terus gimana? Elsa sama anaknya gimana?
Papa nggak tahu nak, karena Papa belum ketemu sama Elsa.
Jadi papa hanya mendengar kabar aja.
Jadi papa sama mama belum ketemu?
Belum ketemu sama Elsa?
Terus papa sama mama tahu dari mana?
Ke Puskesmas Kayu Arum.
Sana ternyata Elsa melahirkan.
Dengan memakai nama samaran Putri.
Terus pas sampai sana.
Pas dicari Elsa nggak ada.